Pimpinan KPK merespon Undang-Undang MD3 yang baru disahkan dalam sidang paripurna DPR.
KPK menilai hasil revisi bertentangan dengan konstitusi dan melanggar keputusan MK.
Pimpinan KPK menilai pasal 245 telah melanggar prinsip sama rata di mata hukum.
Sebab semua orang yang tersangkut kasus hukum memiliki kewajiban.
Memenuhi panggilan institusi penegak hukum tanpa perlu meminta izin dari siapa pun.
Pada pasal 245 diatur soal permintaan keterangan anggota DPR harus dengan pertimbangan MKD.
Pasal ini sebelumnya telah dibatalkan oleh MK melalui putusan uji materi.
Meski Undang-Undang MD3 telah disahkan,
Pimpinan KPK menegaskan KPK tidak perlu meminta izin siapa pun.
Untuk memeriksa anggota dewan yang tersangkut kasus korupsi.
pimpinan kpk menilai pasal dua ratus empat puluh lima telah dilakukan dengan kebenaran
pimpinan kpk menilai pasal dua ratus empat puluh lima telah dilakukan dengan kebenaran